Kalau di Jakarta lagi siap-siap menuju putaran kedua.
Nah, ternyata ini ya ada yang sudah siap-siap juga.
Untuk menyongsong Pilkada serentak 2018 adalah Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Ya, Wali Kota Bandung Ridwan Kamil mengaku siap mencalonkan diri.
Dalam pemilihan Gubernur Jawa Barat pada Pilkada 2018 nanti.
Ya, pernyataan tersebut disampaikan Kang Emil pada kuliah umum.
Di Pondok Pesantren Tebu Ireng, Jombang, Jawa Timur.
Ridwan Kamil membenarkan ia belum memiliki partai.
Atau kendaraan politik untuk maju dalam pilkada mendatang. Ayah saya aktivis HMI. Jadi per hari ini saya mengkomunikasikan kalau memang ada yang mendukung, insya Allah saya siap. Tapi kalau nggak ada yang mendukung.
Saya komunikasikan, ya kita tunggu aja partai mana yang pertama yang mau dukung ya.
Wah, Kang Emil lagi cari dukungan partai ini sekarang ya.
Kita lihat nanti partai apa yang merapat kepada Kang Emil.
Masih 2018 ya, apalagi kalau 2018 ada 171 daerah.
Lebih banyak dibandingkan 2017 yang ini.
Nah, tapi 2018 itu sebentar lagi loh.
2017 masih belum selesai ya. Gak terasa.
Ya, tapi itu dia.